Pria yang sedang terbang atau skydiving di dalam sebuah tabung transparan ini adalah Jesse Jabber, seorang instruktur skydiving.
Sudah berlatih selama bertahun-tahun, Jesse pun lihai beratraksi di dalam tabung angin vertikal ini.
Saya pun berkesempatan untuk mencoba sensasi terbang di wahana simulasi skydiving pertama di atas laut ini.
Sebelum terbang, peserta akan diberi pengarahan tentang standar keselamatan dan apa yang dilakukan saat berada di ketinggian.
Setelah semua paham, saatnya berganti kostum.
Helm, kacamata, dan penutup telinga harus dipasang dengan benar agar kita tetap aman selama terbang.
Dan agar telinga tidak pekak karena suara angin di wahana ini cukup keras.
Kini saatnya menjajal setinggi apa saya bisa mengudara.
Begitu terbang, deru angin sangat memekakan telinga.
Tekanan udara yang kuat mengangkat tubuh saya ke atas.
Rasanya tubuh seperti dilambungkan dan ternyata agak sulit untuk mengendalikan gerakan.
Setiap peserta mendapat kesempatan terbang selama 60 detik karena tekanan udara yang sangat kuat.
Agar posisi badan terjaga ideal saat terbang di dalam tabung, Jesse memberikan tipsnya.
You want to hold still, keep your chin up, keep your hips forward.
Listen to our directions, and you're going to be flying the whole time if you can do that.
Oh ya, sebelum melakukan skydiving, pastikan tinggi badan Anda tak kurang dari 1 meter.
Dan bobot Anda tidak lebih dari 130 kg.